Pemerintah Kota Bogor, Jawa Barat memastikan kondisi kesehatan wali kota saat ini.
Dipastikan terus membaik usai menjalani isolasi selama 2 pekan di RSUD setempat.
Selain kesehatannya kian bugar, pengecekan darah berkala juga menunjukkan kemajuan yang signifikan.
Bahkan dari pemeriksaan rapid test beberapa hari lalu,
Bima Arya mendapati hasil negatif setelah sebelumnya berstatus positif COVID-19.
Meski demikian, pihak Dinas Kesehatan masih menunggu hasil swab dari Labkesda.
Untuk memulangkan wali kota sebelum nantinya memimpin kembali kota hujan.
Saat ini alhamdulillah Pak Bima sudah melaksanakan tes ya. Dari rapid testnya alhamdulillah positif negatif beliau. Kemudian sedang diambil swab testnya. Nah, swab test ini tetap butuh waktu sedikit ya. Mudah-mudahan hasilnya juga negatif dan mudah-mudahan dalam waktu yang tidak terlalu lama Pak Bima akan kembali.
Inilah testimoni dua pasien positif corona yang dinyatakan sembuh setelah menjalani perawatan dan karantina selama 2 pekan.
Kedua pasien tersebut mengimbau masyarakat agar menjaga kesehatan dan menerapkan pola hidup sehat.
Mereka juga meminta kepada masyarakat agar tidak keluar rumah dan mengisolasi diri jika terkena gejala pneumonia.
Alhamdulillah dari 8 pasien dari Magetan yang dirawat di Sudono Madiun.
5 orang sudah dinyatakan terkonfirmasi negatif atau sembuh.
Kelima pasien tersebut sebelumnya dirawat di RSUD Dr. Sudono Madiun.
Dan kini telah kembali ke keluarganya masing-masing di Magetan, Jawa Timur.
Dengan demikian, total pasien positif COVID-19 di Jatim yang dinyatakan sembuh.
Menjadi 22 orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.